Siang yang terik di Dusun Datah, Karangasem, Bali.
Menyusuri jalan setapak, kami pun tiba di sebuah gubuk.
Di sini Nengah Rake dirantai oleh keluarganya.
Rakes menderita gangguan jiwa.
Sempat sembuh dan bebas, 2 bulan lalu ia dilaporkan sering mengamuk.
Adalah Luh Ketut Suryani, profesor psikiatri, pendiri Suryani Institute for Mental Health ini, menangani Rake sejak tahun 2010.
Ia datang dan mengobati tanpa banyak basa-basi.
Saya membantu mereka yang terpasung setelah saya tahu datanya begitu banyak orang terpasung.
Tapi saya dirikan Suryani Institute for Mental Health karena ingin menunjukkan ada metode baru yang perlu kita pikirkan untuk membantu mereka yang mengalami gangguan jiwa.
Sebab dari pengetahuan yang kami peroleh, sekali orang gangguan jiwa, seumur hidup mereka terganggu jiwanya.
Dan malahan mengatakan mereka tidak bisa disembuhkan.
Rasanya kalau sebagai psikiater berpandangan seperti itu, untuk apa saya belajar?
Tak cuma mengobati, Suryani juga melepaskan Rake dari belenggu. Walau tidak mudah.
Pidan taén Ibu nyingakin gas tiang nangani paling malu? Nggih, melebang.
Kan lebang.
pidan tayang ini buat nyanyi
Kanta.
Yan mangkin.
itu pidan tayang ini buat nyanyi
Kéngkén, Bu, Ibu.
mereka telah menang pembuluran perang
tetapi itu menang
Nggih. Nyanan sing kam laib.
Ada driki.
Anak Ibu jangan.
saya tidak tahu apa yang terjadi
saya tidak tahu apa yang terjadi
Tetap Ibu kategori.
Nggih, tahan dan Ibu.
Tegul.
kalau saya tidak tahu apa yang terjadi

Sangkan kena tegul tiang apa bana idah-idah aja. Roban tiae ane tuyo, Bu, niki. Ibu tahu aturan mangkin?
Enak negul niki tangkep jak.
Yang lapor, ibu ketangkap aja.
Isi. Nggih, langsung niki mangkin. Nah.
Karena nika niki ampun.
Yang suntik, nggih. Suntik.
Raka adalah satu dari 90 pasien gangguan jiwa yang dipasung di Pulau Bali yang ditangani Suryani.
Sampai dipasung, sampai dirantai, sampai dikurung.
Itu karena keluarga sudah putus asa.
Sudah ke dokter berapa kali?
Ke rumah sakit jiwa, bolak-balik.
Dan akhirnya rumah sakit jiwa pun mengatakan.
Tunggu aja nanti kapan-kapan.
Dan kemudian yang membuat mereka juga putus asa.
Kami tidak mau anak ini mengganggu kami.
Dan demi untuk kenyamanan keluarga, tetangga, masyarakat.
Mereka terpaksa memasung.
Selain Nengah Rake, ada pula Ketut Yase.
Yase kini berusia 36 tahun.
Rantai yang mengikatnya berukuran besar dan tidak hanya satu.
Rantai besar ini dipasang karena Yase sering memukul ibunya ketika kumat.
Yase pernah dikatakan sembuh dengan obat 2 tahun lalu.
Namun awal tahun ini, ia kembali dirantai.
Sempat bernegosiasi, namun keluarga tidak bersedia membuka rantai yang membelenggu.

Mengenai keluarganya, saya tidak putus asa.
Karena kebanyakan mereka kalau kami sudah bantu tidak akan memasung.
Tetapi beberapa dari mereka memang tidak mau melepaskannya.
Ini bukan dari pasien yang sembuh.
Kalau yang sudah sembuh, mereka akan mengikutinya.
Tetapi buat pasien yang tidak sembuh dan ada
Motif-motif tertentu. Nah, di sinilah kami berada.
Berbeda dengan Yase, Ide Bagus Made Puja atau Gus D lebih beruntung.
Hanya dengan beberapa kali pengobatan, kesehatan jiwa Gusde membaik.
Padahal sebelumnya ia ditemukan terkurung di sebuah kamar selama 8 tahun.
Ketika awal saya menemukan beliau, saya lapor ke Ibu Prof. Suryani.
Waktu itu mendapatkan injeksi.
Ya, kita bongkar ininya, kamarnya, dan kita dapat injeksi.
Setelah itu lagi beberapa harinya saya dapat telepon dari adiknya, dari Ida Bagus Adnyana.
Katanya beliau sudah mulai ingat dengan diri gitu.
Gustu, kenapa kakak diginiin, kakak mau keluar, mau sembahyang.
Jadi hanya treatmentnya baru satu kali di bulan itu pasien sudah mulai membaik.
Selain dengan obat, Suryani percaya ritual pembersihan diri juga bisa membantu jiwa yang terganggu.
Menurut Ibu Prof. Suryani ya, di Bali pasien itu tidak hanya sembuh dengan obat.
Tidak hanya sembuh dengan yang bersifat ilmiah, tapi juga ada namanya penyembuhan secara spirit gitu.
Jadi ketika orang Bali ini sudah dinyatakan bersih secara spirit,
Jadi dia sudah bisa melakukan aktivitas di luar rumah.
Dia bisa ke pura, ke tempat-tempat umum lainnya karena sudah melakukan proses ritual penyucian diri.
Jadi setelah ini Gusti bisa kembali ke masyarakat dan seperti biasa.

Wenn du wollten.
Saya tidak ingin mempermalukan, saya ingin menunjukkan ini loh ya.

apa tidak boleh
apa tidak boleh
Suryani Institute for Mental Health berdiri tahun 2005.
Suryani Institute merupakan lembaga non-profit yang didirikan Luh Ketut Suryani.
Untuk membantu serta mengobati para pasien penderita gangguan jiwa di Bali.
Berawal dari mendirikan klinik psikiater keliling dengan dibantu 5 relawan.
Suryani ke desa-desa memberikan perawatan kesehatan jiwa.
Serta meminta warga membebaskan anggota keluarga yang mengalami gangguan jiwa dari pemasungan.
Suryani tak setuju pengasingan terhadap pasien gangguan jiwa.
Karena saya berpikir mereka itu orang biasa, cuma pada saat sakit dia tidak normal.
Kalau kita mengikuti pandangan Barat yang harus dibawa ke rumah sakit.
Saya melihat waktu saya praktek.
Di Rumah Sakit Jiwa Bangli.
Bagaimana orang itu sampai puluhan tahun di sana?
Saya tidak bisa menerima.
Dan kebanyakan mereka melempar begitu saja.
Dianggap dia tidak lagi ada walaupun ada.
Dan inilah yang harus dihadapi tim Suryani Institute setiap kali mendatangi pasien gangguan jiwa.
Baik dari keluarga maupun dari pasien.
Yang saya ingat waktu pertama kali ke lapangan adalah menemukan pasien gangguan jiwa yang terpasung.
Itu yang cukup mengejutkan.
Karena tadinya saya berpikir ya orang gangguan jiwa pasti ditangani di rumah sakit.
Dan tidak mungkin akan dalam keadaan terpasung.
Cokorde Bagus Jaya Lesmana merupakan putra ketiga Surya.
Yani.
Ia menemani kegiatan sang ibu berkeliling sejak Suryani Institute belum didirikan.
Pasien itu tidak pernah kita bisa prediksi.
Utamanya untuk yang gangguan jiwa ini ya.
Semua orang juga mengetahui.
Sehingga sering Ibu menekankan kalau menghadapi pasien jiwa itu keselamatan yang utama adalah pada diri kita.
Bukan pada pasien.
Beda kalau kita menghadapi pasien fisik ya.
Kita harus utamakan keselamatan pasien.
Ketika menghadapi pasien jiwa ini memang sulit diprediksi.
Terlihat tenang, tahu-tahu sebentarnya sudah ambil sapu mukul kita.
Dari data Suryani Institute di Bali,
Terdapat 350 orang dengan gangguan jiwa dalam keadaan dipasung, dirantai, ataupun dikurung.
Dan hanya 90 orang yang bisa ditangani Suryani Institute.
Permulaan mereka tidak mau menerima. Kenapa
Tetapi setelah mendengar.
Satu orang sembuh, satu orang lain juga sembuh.
Justru berduyun-duyun mereka datang ingin minta bantuan.
Karena omongan satu orang menyebar, itu yang penting.
Kalau dulu kan cita-cita jadi dokter itu karena kita bisa membantu orang yang datang.
Tetapi dengan melihat kondisi pasien yang terpasung.
Itu kan membuat bahwa mereka tidak mungkin datang ke kita kecuali kita mendatangi mereka.
Nah, itu yang membuat saya juga ya semakin.
Mungkin ya harus support apa yang dilakukan oleh ibu.
Karena beliau mencetak banyak psikiater.
Tapi tidak satu pun yang mau turun ke lapangan menemani ibu ke menangani pasien-pasien ini.
Jadi dari sekian banyak tidak ada sama sekali.
Sampai saat ini belum ada.
Karena mungkin mereka sudah berada di comfort zone ya.
Sudah menjabat, sudah kerja di rumah sakit.
Jadi semua sudah nyaman.
Sementara kalau ke lapangan kan tidak ada yang bayar.
Kemudian tidak tahu apa yang akan dihadapi di lapangan.
Dan mungkin ujung-ujungnya ya seperti kebanyakan orang ya melihat ini memang tidak prioritas ya untuk kesehatan jiwa ini.
Sehingga mereka yang jadi psikiater pun berpikir kalau sudah tidak prioritas terus ke lapangan.
Tidak ada uangnya, mau hidup seperti apa nantinya?
Suryani tak cuma menyembuhkan pasien, tapi juga merangkul keluarganya.
Kalau kita biarkan seperti itu, berapa orang yang akan masuk rumah sakit jiwa?
Dan apakah rumah sakit jiwa mampu menampung?
Karena itu saya ingin memperlihatkan ada hal yang bisa kita gunakan.
Kalau kita punya pendapat bahwa gangguan jiwa itu bisa ditangani.
Namun tak semua sepakat dengan Suryani.
Kegiatannya beberapa kali dicap ilegal.
Tapi dianggap ilegal loh selama ini. Itu rasanya gimana?
Sudah jauh-jauh naik bukit, turun bukit, masuk-masuk ke kampung, dibilang begitu, dan ibu.
Ya, secara emosional, artinya secara kedekatan sebagai seorang anak tentu tidak menerima.
Dalam arti apa yang kita coba lakukan untuk kemanusiaan ternyata tidak semua bisa menerima.
Tetapi secara profesional saya justru mempertanyakan mereka yang mengatakan ilegal itu.
Kenapa kita yang disumpah sebagai dokter ini untuk membantu sesama, justru ketika kita membantu itu dikatakan ilegal.
Artinya kan mereka yang harusnya kita pertanyakan dengan sumpah yang sudah mereka katakan itu.
Perjalanan Suryani selama 11 tahun memakan biaya yang tak sedikit.
Ini sempat membuatnya ingin menghentikan seluruh kegiatan.
Saya bisa demikian karena saya praktek.
Tapi kalau sudah tua, tidak praktek, tidak mungkin saya melakukan semua gratis.
Nah, karena itulah saya berpikir, maukah pemerintah memikirkan hal ini?
Malu harusnya seorang Suryani mengeluarkan uang.
Bukan tanggung jawabnya.
Jadi semuanya selama ini dari kantong sendiri.
Sebagian besar, tapi ada orang yang membantu.
Dari donasi yang kebetulan melihat, kebetulan nonton.
Menyumbang. Karena biaya satu pasien per tahun 5 juta.
Itu yang pakai obat yang paling lama.
Generasi paling lama.
Kalau generasi baru tidak mungkin.
Satu injeksi itu 1,5 juta atau 2 juta.
Walaupun banyak orang dari Australia, dari Amerika protes.
Kenapa Anda gunakan obat yang lama yang efek sampingnya sangat besar?
Saya katakan cuma sekian yang dapat saya bantu.
Tetapi saya tidak seumur hidup menggunakan obat.
Ini.
Suryani mengaku untuk bekerja sama dengan pemerintah sulit.
Beberapa kali ia mencoba, belum juga mendapat respon baik.
Karena sulit sekali mendekati pemerintah.
Saya mencoba mendekati dinas kesehatan.
Tidak hanya Dinas Kesehatan Provinsi Bali.
Dinas Kesehatan di setiap kabupaten kota.
Kalau kami datangi, paksa untuk bertemu.
Semua mengatakan, "Oh ya bagus, mari kita bekerja sama.
Nanti begini, kita buat begini.
Tetapi setelah kita mau lanjutkan, maaf Bu, saya sibuk.
Saya sedang purnama, tidak bisa bertemu.
Saya harus upacara.
Ini yang menyebabkan saya merasa, apakah ini tanggung jawab saya?
Saya sebagai ilmuwan mencoba memberikan hal yang baru, terobosan baru.
Yang murah biayanya, tapi hasilnya luar biasa.
Dibandingkan dengan mereka dirawat di rumah sakit.
Bolak-balik, berapa duit yang keluar.
Berarti karena Anda yang mengekspos.
Juga ada tuduhan Anda mempermalukan Bali di mata internasional.
Saya tidak ingin mempermalukan, saya ingin menunjukkan ini loh yang nyata.
Apa ndak boleh?
Memang nyata ada.
Kalau memang merasa malu, obati.
Sehingga memang tidak ada.
Kini di usianya yang menginjak 72 tahun,
Suryani tetap mendatangi pasien, meski tak sesering dulu.
Sama seperti yang ia terapkan pada pasien.
Keluarga menjadi kekuatan Suryani.
Selain juga kecintaannya pada tanah airnya, Indonesia.
Selama hidupku.
Contoh kasus kami di ruangan ini juga.
Sudah baik, tapi karena ada riwayat membunuh.
Mereka minta jaminan dari kita.
Dokter jamin nggak, rumah sakit jamin nggak, dia nggak membunuh lagi.
dia forests panggil dia terpaksa
dan mengganggu penyulutnya dengan einem
jangan kekal dan jangan kekal
saya sering mengumpulkan diri tentang ini
Aku akan menang.
bija ini sudah tersatu
Siang yang tenang di Rumah Sakit Jiwa Provinsi Bali di Bangli.
Ketika saya datang, sekitar 339 orang dirawat di sini.
Karena ini satu-satunya rumah sakit jiwa Provinsi Bali.
Pusat rujukan tingkat lanjut, tentu yang masuk ke sini kebanyakan berat.
Jadi kasusnya mereka ada yang kronik berulang-ulang ya, karena problem kepatuhan minum obat.
Obatnya berhenti waktu di mana, di rumah, akhirnya kambuh lagi gitu.
Ada yang baru pasien baru, mungkin ditangani di puskesmas tidak berhasil.
Rumah sakit juga tidak ada dokternya, mungkin pas waktu itu tidak semua rumah sakit di Bali ada dokter jiwa.
Maka dirujuk ke sini.
Jadi yang memang sudah berat di sini.
Selain karena minimnya dokter spesialis kejiwaan,
Penanganan yang terlambat juga menjadi penyebab klasik mengapa penderita gangguan jiwa berat bertambah.
Saat ini Indonesia baru memiliki sekitar 450 psikolog klinis, 780 psikiater, dan 6.500 perawat jiwa.
Jumlah ini jauh di bawah standar yang ditetapkan WHO.
Yakni 1 berbanding 30.000 penduduk. Artinya, semestinya Indonesia memiliki sekitar 8.400 ahli kesehatan jiwa.
Psikiater maupun psikolog. Kondisi kejiwaan di Bali kalau dilihat dari status gangguan jiwa berat.
Kita termasuk 2,3 per mil untuk gangguan jiwa skizofrenia kan.
Kemudian angka kalau gangguan mental emosionalnya memang lebih rendah dibanding nasional.
Kalau nasional kan 6%, kita cuma 4,4%.
Perbandingan 2,3 per 1.000 penduduk ini pun masih termasuk tinggi.
Karena rata-rata jumlah penderita gangguan jiwa di Indonesia hanya 1,7 per 1.000 penduduk.
Lalu apa yang menyebabkan angka penderita gangguan jiwa di Pulau Bali tinggi?
Padahal Pulau Dewata dikenal sebagai surganya para wisatawan.
Jadi kalau gangguan jiwa di Bali itu banyak faktornya.
Tapi yang jelas bisa disimpulkan dari faktor lingkungan, dari diri sendiri.
Dan kemudian juga faktor yang sifatnya genetik.
Tapi kebanyakan memang dari diri sendiri, misalnya akibat pola asuh yang salah.
Penyesuaian diri terhadap lingkungan yang salah sehingga menimbulkan konflik-konflik.
Membuat dia khawatir, tegang, sehingga mengganggu dalam proses pikirnya.
Mengganggu dalam proses perasaannya, perilakunya.
Bagaimana masyarakat memperlakukan pengidap
Gangguan jiwa juga disoroti Suryani.
Mereka tidak memandang hina, cuma ya ingin senang aja.
Mereka mengolok-ngolok, tidak berpikir bahwa mengolok-olok ini akan membuat orang gangguan jiwa itu marah.
Orang Indonesia kan senang tertawa.
Jadi kalau sudah dilempari, kemudian ditertawakan, dia marah, tambah lagi.
Nah, kalau sudah membahayakan baru mereka berpikir takut.
Kita perlu memberitahu masyarakat.
Jangan mengejek mereka yang pernah mengalami gangguan jiwa.
Karena pada saat dia tidak bisa mengendalikan dirinya.
Dia akan melakukan apa yang tidak pernah dia pikirkan.
Tak jarang mereka yang sudah sembuh ditolak oleh lingkungannya.
Contoh kasus kami di ruangan ini juga.
Ada sudah baik, tapi karena ada riwayat membunuh.
Mereka minta jaminan dari kita.
Dokter jamin nggak, rumah sakit jamin nggak, dia nggak membunuh lagi.
Jadi pertanyaan seperti itu.
Gangguan jiwa kan manusia juga.
Kedua, dia sudah diobati, dia punya hak perdata, dia punya hak untuk bersosialisasi.
Itu penting buat masyarakat Bali bahwa gangguan jiwa ini harus diterima.
Tentu kami akan mengawal, kan kami melakukan sosialisasi kepada pasien itu.
Dan ketika ada masalah diakses kami lagi untuk menangani ini.
Saya kira tidak ada masalah karena.
Secara medis pasien sudah baik.
Sekali lagi, keluarga terdekat menjadi kunci.
Mereka harus memiliki bekal pengetahuan dasar gangguan jiwa.
Dan ini yang tidak pernah dilakukan oleh rumah sakit.
Oleh dokter, oleh perawat.
Cukup dikasih obat, selesai.
Kita harus menerangkan pada pasien.
Menerangkan pada keluarga.
Dan kalau mereka sudah mengerti.
Kalau ada tanda akan kambuh.
Tidak mau mandi.
Atau bengong saja.
Bisakah seperti penyakit fisik?
Bisakah penderita gangguan jiwa sembuh total, dok? Itu terakhir.
Jadi kalau tanya tentang kesembuhan apa seperti penyakit fisik,
Saya pikir tidak bisa di apa.
Samakan. Beda.
Gangguan jiwa harus diobati.
Bagi yang sepertiga yang seperti tadi.
Bagus, sembuh spontan.
Tapi kita tetap harus waspada.
Karena setiap orang yang masih berjiwa.
Punya peluang mengalami gangguan jiwa.
Setiap yang masih berjiwa bisa mengalami.
Cuma tinggal jenisnya ringan, sedang, dan berat.
Dari data Suryani Institute,
Jumlah pengidap gangguan jiwa berat di Bali mencapai 9.000 orang.
Dan rentang usianya semakin muda.
Karena dari pasien-pasien yang kami tangani,
Sebagian besar karena mengalami trauma waktu kecil.
Trauma dengan bapak ibunya, trauma dengan teman-temannya.
Trauma dengan guru sekolah.
Traumanya ini membekas.
Dan suatu saat di mana dia tidak sanggup menghadapi suatu masalah.
Dan itu yang menyebabkan gangguan jiwa.
Sadar bahwa trauma masa kecil bisa membentuk kejiwaan seseorang.
Suryani kini merangkul para guru TK dan SD.
Saya berharap bisakah guru TK, guru SD.
Tidak hanya mengajar.
Tapi maukah bercerita barang 5 menit?
Dan yang kedua, maukah mereka tidak menghukum anak?
Maukah mereka tidak memarahi anak?
Mengatakan anak bodoh, anak goblok.
Karena masih banyak guru seperti itu.
Dan yang lebih mengenaskan.
Guru pun kadang-kadang mengejek anak-anak di depan teman-temannya.
Karena sekarang masyarakat Bali maupun masyarakat Indonesia.
Kebanyakan sibuk untuk mencari uang.
Lupa bahwa anaknya untuk dibesarkan bukan uang yang diperlukan.
Tapi kasih sayang, ada waktu untuk ngobrol.
Ada waktu untuk bercerita.
Dan ini sekarang sudah mulai berkurang.